Menjadi seorang paskibraka tentu memberi kebanggaan tersendiri bagi putra-putri bangsa Indonesia.
Prestasi ini seperti layaknya tongkat estafet yang juga dapat diteruskan kepada keturunannya.
Tidak jarang hal ini terjadi dalam pasukan pengibar bendera di tingkat nasional.
Salah satunya Tri Setia Negara Putri, perwakilan dari Provinsi Riau yang merupakan seorang anak dari mantan Paskibraka.
Ayah saya dari kecil dia selalu menyemangati saya, Kak.
Menyemangati. Dalam hal apa saja.
Sampai ayah saya lolos paskibraka kan, Kak.
Kemarin kan dia cerita, saya juga lolos, Kak.
Jadi dari situ dia bilang, Paskibraka itu nggak mudah loh.
Kisah hidup Trisetya atau disapa Tia saat ini seperti mengulang sejarah 30 tahun lalu.
Di mana ayahnya juga menjadi bagian dari pasukan pengibar bendera pusaka pada tahun 19.
Menjadi perwakilan Provinsi Riau.
Membuat Tia senang sekaligus kaget.
Kegigihannya membuahkan hasil.
Keinginannya menjadi kenyataan.
Bercita-cita menjadi paskibraka.
Menjadikan Tia yakin bahwa dirinya akan memiliki jalan untuk menjadi seorang pengibar bendera pusaka pada perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Pesan dari ayahnya pun memacu semangatnya untuk tetap menampilkan yang terbaik.
Termasuk saat menjalani pendidikan dan latihan di Jakarta.
Sebelum tidur, saya berdoa.
Saya sebut nama orang tua saya.
Saya mendoakan orang tua saya tiap malam.
Pasti aura insting orang tua saya pasti ngerasa juga kalau saya kangen sama mereka.
Kebanggaan dari keluarga pun tak dapat ditutupi.
Ayah Tia yang juga pernah mengecap diklat Paskibraka paham.
Kerja keras putrinya yang akan bertugas di Istana Merdeka pada 17 Agustus mendatang.
tidak mungkin tetap bisa berjaga jaga untuk berpindah ke timbul
Aturan dan perintah instruksi.

Dan negara. Satu mimpi Tia telah
Tercapai. Dia juga bercita-cita kelak.
Dapat menjadi polisi wanita sebagai panggilan jiwanya.
Namun saat ini ia harus fokus agar dapat mengibarkan bendera pusaka bersama kawan-kawannya.
Pada upacara detik-detik proklamasi di Istana Merdeka. Hemas Litikta, Devi Fitriani,